Harga beras jenis medium di pasaran merangkak naik meski tidak terlalu signifikan.
Kenaikan harga tersebut lantaran stok beras medium menipis akibat menurunnya pasokan dari daerah.
Harga beras jenis medium di pasaran merangkak naik, seperti di Pasar Kebon Pala, Jatinegara, Jakarta Timur.
Pedagang beras tidak lagi menjual beras jenis medium karena kini harganya mulai menyentuh Rp9.000 per liternya.
Yang sebelumnya berkisar Rp8.300 per liter.
Sekarang medium itu paling murah 88, 9.000 aja jarang sekarang.
Tapi untuk di pasar ini masih ada yang jual?
Biasanya 2 minggu atau 3 minggu sebelumnya itu harganya berapa sih?
masih ada yang delapan empat ratus delapan tiga ratus delapan lima ratus
Sementara itu, Kepala Koperasi Pasar Induk Beras mengatakan,
Kenaikan harga tersebut lantaran stok beras medium di pasar.
Induk Cipinang mulai menipis akibat menurunnya pasokan dari daerah.
Yang jelas beras dalam minggu ini ada kenaikan ya, tapi di beras medium.
Beras medium yang kosong itu adalah medium, ya. Termasuk dari pasokan dari daerah itu juga kurang.
Para pedagang berharap agar pemerintah bisa mengeluarkan pasokan beras jenis medium.
Agar permintaan masyarakat akan beras medium dapat terpenuhi.

pasokan dari daerah itu bisa diperlukan
pasokan dari daerah itu bisa diperlukan
pasokan dari daerah itu bisa diperlukan
pasokan dari daerah itu bisa diperlukan
pasokan dari daerah itu bisa diperlukan
pasokan dari daerah itu bisa diperlukan
pasokan dari daerah itu bisa diperlukan
pasokan dari daerah itu bisa diperlukan
pasokan dari daerah itu bisa diperlukan
pasokan dari daerah itu bisa diperlukan
pasokan dari daerah itu bisa diperlukan
pasokan dari daerah itu bisa diperlukan